Kota Bekasi Senin sore menyerahkan aset Setia Novanto.
Berupa sertifikat tanah seluas 320 meter persegi.
Senilai 6,4 miliar rupiah ke KPK.
Sertifikat tanah milik Novanto diserahkan sebagai ganti rugi.
Proyek pembangunan kereta cepat Jakarta-Bandung.
Kepala Badan Pertanahan Nasional Kota Bekasi, Muhammad Irdan,
Senin sore menyerahkan sertifikat tanah milik tersangka.
Kepada anggota Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sertifikat ini diserahkan langsung kepada 4 anggota KPK.
Yang datang ke kantor BPN Kota Bekasi di Jalan Hasibuan, Bekasi.
Muhammad Irdan mengatakan penyerahan sertifikat rumah milik Setia Novanto.
Kepada KPK sudah sesuai dengan prosedur.
Yakni dengan menyertakan surat kuasa dari Novanto kepada KPK.
Dan pada sore hari ini berita acaranya sudah kami tanda tangani.
Jadi itu sudah dengan demikian.
Ganti kerugian yang atas nama Setya Novanto.
Dengan demikian sudah diserahkan kepada negara melalui KPK.
Irdan menyebut sertifikat tanah itu sudah lama dimiliki tersangka Setya Novanto.
Yakni sejak 2005 atau sebelum tersangka menjabat ketua DPR.
Aset Novanto berupa tanah seluas 320 meter persegi.
Atau senilai 6,4 miliar rupiah itu diserahkan sebagai ganti rugi.
Untuk pembangunan kereta cepat Jakarta-Bandung.
Yang sudah dibayarkan oleh BPN Kota Bekasi.
Erik Kustara, Bekasi.